Ya, polisi kembali melakukan olah tempat kejadian perkara di sebuah rumah yang diduga menjadi tempat lokasi aborsi di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Sementara jumlah tersangka terkait kasus ini telah bertambah menjadi 9 orang.
Dan saat ini kita telah tergabung dengan produser lapangan Reza Siregar yang saat ini berada di lokasi kejadian.
Reza, polisi rencananya akan membongkar septic tank di rumah aborsi untuk mengumpulkan bukti janin yang diaborsi.
Apakah kegiatan ini sudah selesai dilakukan atau masih dalam tahapan persiapan?
Ya, selamat pagi, Rizky.
Tepatnya pada hari ini, pada pukul 10 pagi nanti akan dilakukan olah TKP oleh Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat dengan agenda pembongkaran septic tank di rumah.
Di tempat pembongkaran ataupun praktik aborsi ilegal yang dilakukan di Jalan.
Mirah Delima nomor 14 RT 04 Sumur Batu, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Nantinya pihak kepolisian akan bekerjasama dengan pihak kelurahan dan juga pihak RT untuk melakukan olah TKP.
Di mana olah TKP yang pada hari ini dilakukan adalah olah TKP kedua.
Di mana olah TKP pertama telah dilakukan pada hari Rabu atau satu hari setelah penggerebekan dilakukan.
Di mana untuk penggerebekan sendiri di rumah ini terjadi dikarenakan awalnya adalah dari pengaduan oleh masyarakat.
Dikarenakan memang banyaknya wanita atau perempuan yang keluar masuk rumah ini.
Namun memang awalnya masyarakat mengira bahwa ini adalah tempat untuk penyelundupan TKI ilegal.
Namun nyatanya setelah penggerebekan dilakukan oleh Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat.
Ternyata ini adalah tempat untuk aborsi ilegal yang dilakukan oleh beberapa tersangka.
Total setelah penggerbekan kemarin ada 9 tersangka yang diamankan oleh pihak kepolisian.
Di antaranya adalah dua pelaku utama, yaitu SN berumur 51 tahun, ibu rumah tangga, dan juga NA 33 tahun.
Keduanya merupakan residivis untuk kasus yang sama.
Di tahun 2016 lalu di daerah Cikini, Jakarta Pusat, lalu dibantu juga oleh SM.
Di mana ia menjadi pengendara untuk menjemput para pasien di titik-titik tertentu dan juga ada pembantu rumah tangga.
Dan empat lainnya adalah pasien yang sedang melakukan praktik dan satu tersangka atau satu tersangka yang diamankan lainnya adalah kekasih dari salah satu pasien.
Saya akan memperlihatkan kepada Anda, Rizky dan juga Sarah, inilah rumah tempat.
Dilakukannya aborsi ilegal, di mana minggu lalu telah dilakukan penggerebekan, saat ini sudah dipasangi oleh garis polisi.
Dan seperti yang tadi sudah saya sampaikan bahwa hari ini akan ada penggerebekan ataupun pembongkaran septic tank.
Dapat Anda lihat di meja yang tertata di depan rumah ini adalah ada saringan, dua saringan berdiameter 30 cm hingga 35 cm.
Nantinya akan menyaring sisa sisa tulang dari janin yang dibuang oleh para pelaku.
Utama. Dan selain itu sudah hadir juga dokter forensik dari Polres Metro Jakarta Pusat.
Serta ada beberapa bantuan juga dari Kelurahan Sumur Batu yang tadi cukup membantu jalannya olah TKP pada hari ini.
Dan jika dapat Anda lihat juga untuk akses jalan di Jalan Mirah Delima ini sudah ditutup di kedua sisinya.
Untuk nantinya agar olah TKP ini berjalan dengan lancar, Rizky dan juga Sarah.
Di mana septic tank yang berada, yang nanti akan dibongkar, ini ada berada di depan persis pagar yang di sebelah kiri.
Di mana jika dapat saya gambarkan kepada Anda, rumah bernomor 14 ini ada dua sisi.
Di mana sisi kiri dan juga sisi kanan.
Dan para pelaku ini menggunakan rumah sebelah sisi kiri untuk melakukan praktik tersebut.
Di mana dari dua rumah ini dipisahkan dengan beberapa sekat begitu.
Dan dari modus operasi yang dilakukan oleh para pelaku ini,
Masyarakat sekitar menyampaikan bahwa ada beberapa mobil yang atau satu mobil tepatnya, yaitu berjenis SUV.
Yang dilakukan atau dibawa oleh pelaku SM.
Ya, nantinya ia menjemput para pasien di satu titik.
Dan nantinya setiap harinya sekitar 4 hingga 5 pasien dapat melakukan aborsi ilegal di tempat ini.
Dan untuk tarifnya sendiri, Rizky dan juga Sarah, ini dipatok 2,5 juta hingga 8 juta rupiah oleh para pelaku.
Di mana ini ditentukan oleh usia janin.
Dan hari ini juga telah dilakukan, nantinya akan dilakukan olah TKP.
Oleh para pihak kepolisian. Nanti kita masih menunggu kedatangan dari Kapolres Metro Jakarta Pusat, Kombes Pol Komarudin.
Dan untuk kesembilan tersangka ini nantinya akan dikenakan atau terancam pidana.
pasal tujuh puluh enam c junto delapan puluh tentang perlindungan anak

pasal tujuh puluh enam c junto delapan puluh tentang perlindungan anak
Pasal 346 KUHP, di mana berdasarkan informasi yang didapatkan, baik pelaku, pasien, dan orang yang menyuruh pasien tersebut untuk melakukan aborsi ilegal akan mendapatkan ancaman hukuman yang sama.
Rizky dan Sarah.
Ya baik, terima kasih atas laporannya produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar yang melaporkan langsung dari Kemayoran.